Berikutnya, Kapolresta Solo membantah ada anggotanya yang menodongkan pistol saat terjadi kericuhan di Keraton Solo pada Jumat malam.
Kapolres mengatakan polisi yang berada di keraton melaksanakan tugas pengamanan sesuai permintaan Raja Solo.
Pada Jumat malam terjadi kericuhan yang berujung bentrokan di Keraton Kasunanan Solo.
Kericuhan diduga karena konflik internal, yaitu antara kubu Sasono Putro.
Yang mengatasnamakan Raja Keraton Solo Sri Susuhunan Pakubuwono ke-8.
Dengan Lembaga Dewan Adat atau LDA atau adik putri dari PB ke-8.
Salah satu anggota Dewan Adat Keraton Solo, Edi Wirabumi, mengatakan saat terjadi kericuhan tersebut,
Salah satu cucu dari PB ke-8, yaitu BRM Suryo Mulyo, mengaku dirinya ditodong senjata api oleh salah satu aparat polisi.
Atas kejadian tersebut, Lembaga Dewan Adat atau LDA Keraton Solo melalui KPH.
Edi Wirabumi akan melaporkan aparat tersebut kepada Propam.
Ini perlu mendapatkan perhatian yang serius dari pengampu kepentingan yang menaruh aparat di sini.
Itu sudah 5 tahun di sini, tidak pernah dipindah.
Kemudian yang dua, mohon maaf, ya berhubungan kemudian sama balonnya Sinuwun.
Kemudian kawin, kelas 1 juga begitu.
Karena saya bersurat berkali-kali ke Propam.
Sementara itu Kapolresta Solo Kombes Pol Iwan Saktiadi memastikan.
Anggota Polri yang bertugas di dalam Keraton Solo sudah sesuai dengan SOP.
Dan merupakan permintaan dari Raja Solo Sri Susuhunan, Pakubuwono ke-8.
Ia memastikan tidak ada anggotanya yang menodongkan pistol saat terjadi kericuhan pada Jumat malam.
Informasi yang berkembang bahwa ada penodongan oleh anggota, kami menyatakan tidak ada.
Dan anggota yang melekat.
Ada di sana itu sudah dilakukan pemeriksaan oleh internal dari Polri di Polda.
Jadi sekali lagi saya tegaskan bahwa tidak ada penodongan anggota.
Kalaupun ada anggota yang disiapkan untuk pengamanan di sana dibekali senjata.
Memang sudah SOP kami Polri bahwa di setiap anggota yang berdinas.
Salah satunya dibekali dengan senjata.
Ditegaskan Iwan, dua orang anggotanya yang saat itu bertugas di Keraton Solo.
Dan membawa senjata api saat terjadi kericuhan telah sesuai dengan SOP.
Dan telah menjalani sidang pemeriksaan di Polda Jawa Tengah.
Di samping itu, Iwan juga mendorong agar pihak yang berseteru untuk mediasi.
Karena masih saudara, yaitu kakak beradik, dan Polresta Solo siap memfasilitasi.
Ia juga mengatakan baik kepolisian maupun Pemkot Solo tidak berada di pihak siapa pun.
Konflik dan ketegangan sesama saudara di internal Keraton Solo ini bermula pasca
Penetapan Kanjeng.
dan di dalam perjalanan ke keraton solo

Sebagai putra mahkota oleh Pakubuwono ke-8.
Namun oleh adik-adik raja yang juga Dewan Adat Keraton Solo.
Penetapan KGPH Purbaya dinilai keliru.
Sebab ia merupakan putra tunggal dari PB ke-8 dari pernikahannya dengan GKR PB ke-8 Hangabehi.
Sementara itu, PB ke-8 juga telah memiliki putra dari pernikahan sebelumnya.
Yaitu KGPH Mangkubumi.
Lembaga Dewan Adat Keraton Solo yang diwakili oleh GKR Koes Moertiyah.
Menilai KGPH Mangkubumi lebih tepat.
Ditetapkan sebagai putra mahkota mengingat yang bersangkutan merupakan putra tertua PB ke-8. Sri Hartono, Solo.